Ben Raja dengan didampingi Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Mendatangi Direktorat Perlindungan Warga Negara Indonesia Kementerian Luar Negeri.
Di Jalan Kawasan Gambir, Jakarta Pusat pada Rabu.
Usai berkoordinasi dengan Direktorat Perlindungan Warga Negara Indonesia Kementerian Luar Negeri.
Selama 1 jam terkait jaminan keamanan atas ancaman pembunuhan yang mereka terima.
Personel Band Raja mengungkapkan harapannya agar Kementerian Luar Negeri.
Memberikan jaminan keamanan jika sewaktu-waktu band Raja ataupun para personil.
Kembali berkunjung ke Malaysia.
Tidak hanya perlindungan, Ben Raja juga berharap agar Kementerian Luar Negeri.
Terus melakukan monitoring proses hukum yang kini tengah dihadapi oleh para pelaku.
Yang telah mengancam mereka.
Pak Edwin dari LPSK sudah mendampingi kami mengantarkan ketemu dengan Pak Yuda.
Dari Direktorat Perlindungan Warga Negara Indonesia di luar negeri.
Beliau juga sudah mendengarkan dan alhamdulillah.
Memang beliau pun sudah intens juga memonitoring dengan perwakilan kita yang ada di Johor.
Dalam kesempatan ini saya juga ingin menyampaikan apresiasi kami terhadap pemerintah Johor.
Yang begitu responsif banget, bagus sekali, positif sekali.
Beserta dengan kepolisian Johor juga.
Merespon tindakan pidana ancaman pembunuhan terhadap raja.
Mudah-mudahan ini tetap bisa berlanjut mengikuti undang-undang yang berlaku.
Sementara terkait kasus ini, Direktur Perlindungan WNI Judha Nugraha.

Jika keamanan terhadap personel band Raja sudah dilakukan pihaknya.
Bersama aparat kepolisian Malaysia.
Kesempatan ini kami sudah bertemu dengan Pak Edwin dari LPSK dan juga Mas Ian.
Beserta seluruh personel BNKJ untuk penanganan kasus ancaman yang dilakukan oleh pihak-pihak yang ada di Malaysia.
Event organizer yang ada di sini. Jadi sesuai dengan tanggung jawab.
yang ada di indonesia
Untuk memberikan perlindungan kepada seluruh warga negara Indonesia yang ada di luar negeri. Kasus ini telah ditangani sejak awal oleh KJRI Jordan.
Sebelumnya pada Selasa, Ben Raja mendatangi kantor LPSK untuk meminta perlindungan atas ancaman pembunuhan yang mereka terima.
Usai menggelar konser musik di Johor, Malaysia pada 11 Maret 2023.
Proses hukum terkait kasus ini telah berjalan.
Di mana saat ini dua tersangka pengancaman sudah menjalani sidang perdana.
Namun tersangka yang sempat ditangkap telah dibebaskan setelah membayar uang jaminan.